Di tangan para penggemar fanatiknya, proses modifikasi mobil radio kontrol berpenggerak empat roda ini tak kalah dengan membangun mobil sungguhan.
Seperti yang dilakukan oleh Novianto, salah seorang penggemar mobil RC yang tinggal di kawasan Karawaci, Tangerang.
Dengan menggunakan teknologi print tiga dimensi, pria berusia 52 tahun ini mencetak puluhan panel bagian pada mobil RC-nya sedetail dan semirip mungkin dengan mobil aslinya.
Kita ngikutin mobil aslinya. Ya kalau saya lebih ngikutin aslinya.
Misalnya kayak ada wiper, kemudian ada handbrake, ya, rem tangan, ada persnelengnya gitu ya.
Dashboard ini juga bisa dilengkapi dengan misalnya nanti mau dibikin apa namanya.
RPM meter itu bisa.

itu dengan print tiga d juga atau gimana
Bisa dengan print 3D.
Namun sebelum dicetak melalui printer tiga dimensi, Novianto harus terlebih dahulu memiliki gambar tiga dimensi dari mobil yang diinginkan.
Untuk bisa mendapatkan gambar tiga dimensi, pria yang mulai bermain mobil RC sejak tahun 2008 ini harus membelinya dari sejumlah 3D artis di dalam dan luar negeri.
Tapi terkadang gambar 3D yang sudah dibeli masih harus sedikit diedit dan dilengkapi oleh Novianto dan putranya, Daniel.
Gambar 3D itu sangat penting ya, apalagi dari kualitas gambarnya, dari detail gambarnya, karena itu akan menentukan nanti hasil printnya.
Banyak juga gambar-gambar yang dibeli itu kadang masih belum sesuai detailnya. Misalkan garis-garis pintunya itu nggak keluar.
Kemudian ada lagi misalkan detail yang lain seperti dashboardnya nggak ada, interior nggak ada.
Itu yang nanti tugas saya adalah melengkapinya.
Selain menggunakan teknologi print 3 dimensi, modifikasi dan custom mobil RC ini sebenarnya juga bisa dilakukan dengan menggunakan resin atau cetakan metal.
Meski menggunakan print tiga dimensi hasilnya bisa lebih presisi dan detail, cara ini ternyata masih memiliki kelemahan.
Minusnya, dia harus finishingnya nih harus ada ekstra. Nggak seperti cetakan, langsung mulus.
Karena print ini kan print yang dengan FDM teknologi ini dia berserat.
Nah, kita harus punya cara, gimana caranya nih?
Bikin sebelum dicat mulus gitu.
Nah, itu biasanya dengan dempul, epoksi, amplas, ya semacam begitu.
Proses detailing dan finishing pada mobil-mobil RC yang dibangunnya memang mendapat perhatian khusus dari Novianto.
Tak hanya bodi, Novianto juga membuat, memodifikasi, dan merakit sendiri mobil RC-nya mulai dari rangka hingga kaki-kaki.
Hanya bagian kelistrikan dan gear yang ia beli jadi.
Bahkan ia juga membuat sendiri velg mobil RC yang bentuknya identik dengan velg mobil sungguhan.
Untuk merakit satu mobil RC yang cukup detail, harganya bisa mencapai angka 15 juta rupiah.
Yang pasti semakin detail dan semakin bagus kualitas bahan yang digunakan, semakin mahal pula biaya yang harus dikeluarkan.
Jadi lebih banyak ke replika sih. Dia punya mobilnya, misalnya katakan dia punya Jimny, warnanya seperti ini, bentuknya seperti ini.
Kemudian kita bikin.
kita berusaha untuk membuatnya
Berusaha untuk.
Semirip mungkin dengan mobil aslinya.
Dan kalau mau detail, paling bagus tiga itu digabungin.
Metal, print 3D, sama resin.
Di kalangan penggemar mobil RC, hasil modifikasi dan custom mobil RC dari Novianto memang sudah cukup diakui.
Pelanggannya pun datang tak hanya dari dalam negeri.
Namun juga dari Amerika Serikat, Selandia Baru, Italia, dan sebagian besar kawasan Asia.